Kejutan kembali terjadi di turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Pasangan ganda putra Indonesia yang diunggulkan di tempat pertama, Kevin Sanjaya Marcus Gideon, disingkirkan pasangan Denmark.
Nasib serupa juga dialami tunggal putra Indonesia Tommy Sugiarto yang dikalahkan unggulan pertama Malaysia Lee Chong Wei.
Sejak awal laga, permainan Kevin Marcus yang ditargetkan meraih gelar juara terlihat tidak lepas dari tekanan lawan.
Pasangan ganda Denmark, Astrup Rasmussen, beberapa kali juga memperlihatkan pertahanan rapat yang sulit ditembus oleh smash-smash dari Kevin Marcus.
Pasangan ganda putra Indonesia peringkat pertama dunia ini tercatat beberapa kali melakukan unforced error yang membuat angka selalu tertinggal.
Dukungan dari penonton juga tidak dapat membuat Kevin Marcus bangkit.
hasilnya kevin marcus menyerah enam belas dua puluh satu dan enam belas dua puluh satu dan harus terbaik
16-21 dan harus tersingkir dari turnamen Indonesian Open Super Series Premier.
2017. Ya tadi main lagi nggak enak ya, kalau menurut saya juga lagi belum gimana ya, mungkin agak angin juga.
yaitu saya ada citra bahu ya bahwa saya ada yang tropik sedikit jadi saya cukup berhati hati sih di bola belakangnya
Sementara itu, di nomor tunggal putra, pemain tunggal putra Indonesia Tommy Sugiarto juga meraih nasib serupa.
Bertemu dengan unggulan utama asal Malaysia, Lee Chong Wei, Tommy akhirnya menyerah lewat pertarungan rubber game.
Tommy berhasil mengambil game pembuka dengan kemenangan 21.
Pada game berikutnya, Lee Chong Wei mulai menemukan bentuk permainan terbaiknya dan berbalik unggul 21.
Pada game penentuan, Tommy sebenarnya sempat unggul 17-14.
Namun, Lee Chong Wei kembali bangkit dan menang 21.
Tapi tadi ada momen memang saya leading, saya tidak bisa memanfaatkan peluang saya untuk bisa memenangkan pertandingan.
Juga Chong Wei juga memang dia banyak pengalaman, dia juga pemain yang sangat pengalaman dan berkualitas, juga bisa memenangkan di game terakhir meskipun dia tertinggal.
Masih dari Indonesia Open, pasangan ganda putri Greysia Polii Apriyani Rahayu lolos ke babak 16 besar Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Sementara pasangan Agatha Emanuela Siti Fadila Silva Ramadanti harus tersingkir lebih awal.
Sempat kalah pada game pertama 15-21, pasangan Greysia Polii Apriyani Rahayu yang baru resmi dipasangkan pada Piala Sudirman ini berusaha.
masih dari indonesia open pasangan ganda putri grecia poliyi apriyani rahayu lolos ke bawah ke enam belas besar indonesia open

Pertarungan seru ganda putri juga terjadi di lapangan lain.
Ganda putri Indonesia hasil babak kualifikasi, Agatha Immanuela, Siti Fadia Silva Ramadanti memaksa pasangan unggulan ke-6 Tiongkok, Lo Ying Lo Yu bermain rubber game.
Sayang sekali, ganda putri Indonesia kalah dengan skor 21-13, 10-21, dan 19-21 karena pasangan Tiongkok yang lebih tenang dan matang di poin-poin krusial.
Sampai Rabu sore, dari 8 pasangan ganda putri Indonesia yang telah bertanding, hanya 3 pasangan yang berhasil lolos ke babak 16 besar.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.
Sejumlah pemain Indonesia yang sebenarnya diharapkan bisa berbicara banyak di turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Ternyata harus tersingkir di babak awal.
Hasil buruk di Piala Sudirman lalu ditambah hasil di turnamen Indonesia Open ini menjadi peringatan dan bahan evaluasi menyeluruh bagi PBSI.
Mereka harus benar-benar introspeksi lah. Ini kan Agustus mau ada kejuaraan dunia kan, ada yang mau ikut SEA Games juga gitu loh.
Ya dimaksud di tingkat di pelatih gitu kan, pelatih teknik fisik juga apa sih gitu loh.
Mereka harus duduk bareng juga, mereka yang tahu lah gitu loh.
Masih dari turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2017, kejutan juga terjadi.
Di salah satu nomor.
Tunggal putra yang berlangsung Rabu malam, mantan pebulu tangkis nomor 1 dunia asal Tiongkok, Lin Dan,
Harus menyerah dua set langsung dari pebulu tangkis non unggulan asal Taiwan Wang Tzu-wei.
Lin Dan yang menempati unggulan ketujuh dalam turnamen ini harus menyerah dua set langsung 16-21 dan 18-21 dalam waktu 42 menit.
Dilansir detik.com, Lin Dan mengaku belum bisa beradaptasi di lokasi pertandingan.
Di babak kedua, Wang Tzu-wei.
Akan menghadapi pebulu tangkis asal Hong Kong.